Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Sejak beredarnya isu virus antraks, penjagal sapi di Mojokerto.
Mulai menolak kiriman sapi yang berasal dari Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Mereka khawatir sapi-sapi kiriman asal Jawa Tengah tersebut telah terjangkit virus antraks.
Setelah penjualan hewan ternak di Jawa Timur menurun drastis.
Akibat kabar adanya virus antraks.
Giliran para pejagal sapi di rumah pemotongan hewan Sekar Putih Mojokerto.
Yang menolak memotong sapi yang berasal dari Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Para pejagal takut sapi-sapi yang dibeli dari daerah tersebut telah terjangkiti virus antraks.
Sejak merebaknya isu virus antraks yang menewaskan seorang bocah di Yogyakarta.
Serta matinya beberapa hewan ternak di Jawa Tengah.
Penjualan daging sapi menurun drastis.
Penjagal yang setiap harinya dapat menyembelih 3 ekor sapi saat ini.
Hanya menyembelih.

Sementara Dinas Pertanian Kota Mojokerto kini memperketat distribusi sapi.
Yang akan dikirim ke Mojokerto.
Petugas akan melakukan pemeriksaan rutin dan mendatangi RPH.
Untuk mengecek langsung kesehatan sapi yang akan disembelih. Ya, hewan-hewan.
Yang mungkin datang dari luar kota.
Untuk selalu dilakukan pemeriksaan dan divaksin.
Hingga saat ini belum ada satupun kasus antraks yang ditemukan di Mojokerto.
Namun demikian, warga tetap diminta waspada.